Rumahnya Mama Rosa, tapi aku rasa kan udah kosong sih rumahnya.
Gak tau deh kenapa harus ke sana.
Ya, moga-moga nggak ada apa-apa ya.
Yaudah, Pa, Ma, aku pamit dulu ya.
Udah jam segini.
Harusnya Rena sudah diantar pulang sama Bu Cantika.
Tapi kok belum datang juga ya?
Papa juga bingung.
Aduh, Mas, Bu Asri.
Apa Ibu sudah di jalan untuk mengantar Rena kembali ke sini?
Bu Asri, maaf untuk saat ini.
Saya belum bisa bawa Reina balik ke panti.
Ya Allah, apa yang terjadi?
Bagaimana ceritanya, Bu?
Jadi gini, Bu.
Saya sama suami saya dan Reina.
Lagi makan di cafe.
Dan saya pergi ke toilet sebentar karena baju saya tadi basah, Bu.
Dan ketika saya balik dari toilet.
Reinanya udah gak ada.
Akan usaha untuk menemukan Reina ya, Bu.
Tolong kabari saya secepatnya kalau ada perkembangan apa pun ya, Bu.
Iya Bu, saya akan kabarkan ya Bu.
Ya Allah, Rena.

Tadi saya sama suami saya ke sini sama anak kecil.
Saya tinggal ke toilet sebentar, pas saya balik dari toilet anak kecilnya nggak ada.
Anak kecilnya hilang.
Kami perlu melihat rekaman CCTV, Pak.
Kamu harus tahu, Pak.
Atau dibawa sama siapa, Pak?
Terima kasih, Pak.
terima kasih ya pak
Saya.
Mas.
Alhamdulillah Mas Dulku udah siuman.
Kok kamu ada di sini sih?
Kiki nggak sendirian kok di sini.
Tadi itu kita kan datang ke sini tuh ya kan.
Terus taunya Mas Randy pingsan.
Ya udah, terus kita bantuin.
Terus habis itu Kiki ngerawat Mas Randy.
Terus Mas Adi sama timnya live streaming gitu, Mas.
Maksudnya itu.
Saya nggak suka kehidupan pribadi saya dibikin konten kayak gini.
Dan Mas Adi tolong ya.
Saya nggak tertarik jadi konten.
Saya hanya butuh privacy saya.
Dan sekarang keluar.
Enggak, Mas Randy jangan.
Mas keluar, Mas.
Gue gak nyangka bakal kayak gini kejadiannya.
Dan maafin juga tadi kan itu kan live secara langsung.
Pasti udah banyak yang nonton videonya.
Maaf ya, ngapurane lah.
Ngapain sih Mas Al suruh aku ke sini?
Kita ngapain sih di sini?
Aku juga kangen sama mama.
Ikatan cinta antara seorang ibu dan anaknya memang gak akan tergantikan.

Semoga kamu bahagia ya. Udah ketemu lagi.

Ibu ke sini ada perlu apa ya?
Saya ke sini biasa mau ketemu sama Reina.
Ini saya juga bawain.

Tapi kebetulan Renanya barusan pergi untuk makan siang.
Pergi makan siang.
Sama calon orang tua angkat barunya, Bu.
Mas, kok Rena bisa ada di sini?
Kan bukannya aku udah bilang.
Kalau misalnya Rena lagi makan siang sama calon orang tua barunya.
Mas, kamu cerita dong.
Kenapa Rena bisa ada di sini?
Apa yang udah kamu lakuin?
Saya bawa Rena diam diam tadi.
Waktu Rena lagi sama calon orang tua barunya.
Dan dia mau pergi sama saya.
mas tapi kamu sadar gak sih mas
Tapi kamu sadar gak sih, Mas?
mas tapi kamu sadar gak sih mas

Kamu pikir orang tua angkat barunya atau ibu panti emang gak panik cari Rena?
Din, Rena tuh gak nyaman di panti.
Rena juga gak suka sama calon orang tua barunya.
Dia lebih nyaman sama kita.
Dia maunya sama kita, Nin.
Papa mama kok berantem?
Papa mama gak berantem.
Aku
Ma, kita main di kamar yuk, Ma.
Tega kamu sama Rena.